Nah, ini bagaimana rasanya mengendalikan papan luncur dalam kecepatan tinggi di jalan menurun?
Itulah sensasi yang dirasakan dalam olahraga ekstrim longboard.
Untuk bisa memainkan olahraga berbahaya ini, tentunya Anda harus berlatih dan juga dalam pengawasan ahli.
Tanpa latihan dan nyali yang besar, jangan pernah sekalipun berpikir untuk mencoba olahraga ekstrim yang satu ini.
Mengendalikan papan luncur dengan kecepatan tinggi di jalan yang menurun menjadi salah satu pemacu adrenalin dalam olahraga longboard.
Downhill itu kayak nurunin gunung cepat, sama kayak ada handle speed.
Gitulah nail strip. Kayak gini contoh papannya.
Perbedaannya sama skate, mungkin ukuran papan lebih besar, longboard, sama trik-triknya.
Kalau downhill kita turun cepat, kalau skate mungkin ada trik-triknya.
Yang kedua ada yang namanya free ride.
Jadi freeride kita mainnya kayak slide,
Kita ngejaga.
Kecepatan biar stabil, juga biar bisa slide.
Dalam longboard, downhill dan freeride memiliki resiko yang paling tinggi.
Tidak adanya lintasan khusus membuat pecandu adrenalin ini kerap mencari jalan atau daerah berbukit yang sepi untuk bermain.
Radio panggil menjadi satu-satunya andalan untuk memantau kondisi jalan.
Ada jaga juga di bawah, juga ada di atas.
Ntar kalau kita udah saling kontak kan bisa di stop yang di bawah.
Udah sih minta izin.
Mungkin ada yang warga tidak tahu itu ya yang marah.
Ada warga yang marah, udah mengganggu.
Harapannya sih dibuatin sirkuit kalau bisa.
Kalau enggak, mungkin dengan terpaksa nyetop jalan.
Dalam downhill, kecepatan longboard bisa mencapai lebih dari 60 km per jam.
Dengan kecepatan setinggi itu, safety gear untuk meminimalisir resiko cedera wajib dikenakan.
Satu lagi kategori dalam longboard adalah dance.
Sesuai namanya, dalam dance longboard ini, pemain seolah-olah sedang menari di atas papan.
Beberapa trik dalam dance longboard ini juga mirip dengan trik-trik dalam skateboard.
Kesulitannya, semuanya punya kesulitannya masing-masing ya.
Kalau di downhill kemungkinan disiplinnya jauh lebih besar ya kalau dibandingin sama dance.
Tapi kalau di dance itu jauh lebih ke keseimbangan dia.
Keseimbangan dan gimana ya kalau saya bilang ya.
Keseimbangan dan yang harus terus dicoba, dicoba.

Olahraga ekstrim adalah olahraga yang terus berkembang sesuai dengan kreativitas pemainnya.
Apa yang tidak terbayang untuk dilakukan sekarang mungkin akan menjadi kenyataan di beberapa tahun mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Bali.